Chinese food atau kuliner Tiongkok tersebar banyak di Indonesia.
Banyak rumah makan menyediakan masakan khas negeri tirai bambu, sehingga kuliner Tiongkok mudah didapatkan.
Di Indonesia sendiri banyaknya ragam kuliner Tiongkok karena ada akulturasi budaya orang Tionghoa.
Untuk soal resep, Chinese food terbagi dua.
Ada yang mempertahankan resep asli nenek moyang, namun juga banyak yang sudah memodifikasi menjadi kuliner peranakan.
Hal ini tidak menjadi masalah karena keduanya sangat memanjakan lidah penggemar.
Chinese food itu kan dibagi juga yang sejenis home cooking, menu-menu masakan sehari-hari.
Jadi contohnya kalau pesta biasanya tradisinya itu makannya satu meja.
Lauknya datang dulu.
Dari laut dingin sampai laut panas, nasinya itu belakangan.
Menurut William, cara penyajian makanan di Tiongkok berbeda.
Hal ini tidak lepas dari nilai budaya mereka.
Saat pesta ataupun perayaan Imlek,
Tradisi mengeluarkan semua jenis menu di meja.
Menu ikan biasanya tidak dipotong karena dalam budaya orang Tionghoa,
Ikan yang utuh menggambarkan rezeki yang utuh, tidak terpotong.
Setelah saya mendapat penjelasan dari ahli kuliner,
Saya bergegas ke daerah Jakarta Utara yang terkenal dengan ragam kuliner Tiongkok.
Di sini saya memilih makan di restoran yang sudah hampir satu abad mempertahankan resep asli nenek moyang.
Resep turun temurun memang kita pantau itu semua.
Jadi kita ini adalah jenis makanan yang Hakka.
Kita pakai resep yang otentik, yang sudah dimodifikasi apa.
Jadi autentik resepnya seperti itu.
Banyak sekali ragam menunya, dari mulai aneka mie, kue tiaw, seafood, hingga aneka sayuran tumis.
Kali ini saya ingin mencicipi udang goreng mentega dan hot plate kangkung yang ditumis langsung di atas meja saya.
Wanginya sangat menggoda.
Di Indonesia sendiri, masyarakat sangat menyukai aneka bakmi.
Serta kue tiaw yang biasa disiram kuah ataupun digoreng dengan topping sapi atau seafood.
Suka aja deh.
Rasanya enak, gurih gitu.
Cocok di lidah.
Udah pakai sarung tangan.
Kita bakalan nyobain udang goreng mentega dan juga hot plate kangkung.
Wah, ini kayaknya enak banget nih ya.
Kita cobain udangnya dulu yang pertama.
Kita cocol lagi ke sausnya.
Setelah tadi kita udah makan Chinese food, kayaknya nggak lengkap kalau misalnya kita nggak makan dessert yang juga khas dari Chinese food.
Nah, ini udah datang dessertnya, yaitu adalah kembang tahu.
Di mana kuahnya itu hangat banget dan juga ada jahenya.
Jadi ini enak banget dimakan kalau misalnya lagi hujan-hujan.
Kalian semua jangan ngiler ya.